Siap-siap menangis ketika menyantap kuliner yang satu ini. Mie rebeh, olahan mie kuah pedas.
Yang dibumbui beragam rempah dan diberi topping irisan cabai rawit.
Mie yang disajikan dengan berbagai sayuran dan telur ini dimasak dengan berbagai bumbu rempah-rempah.
Seperti jahe, kayu manis, cengkeh, dan kunyit. Kata rebeh diambil dari bahasa Sunda yang artinya.
Ekspresi menangis karena bibir panas kepedesan.
Jadi Mirebeh itu berasal dari bahasa Sunda yang artinya itu rebeh itu nangis.
Kemudian kita pakai mie gepeng sama kuah rempah-rempah yang rasanya agak-agak pedes gitu ya.
Ada telurnya, sehat loh. Terus ada rempah-rempahnya, ada sayurnya. Rempah-rempahnya tuh pas banget, takarannya tuh sesuai.
Tim Liputan, CNN Indonesia.